Biasanya menjadi mesin pencari, tapi kali ini Google justru dicari-cari.
Direktorat Pajak memburu Google karena ternyata memiliki tunggakan pajak di dalam negeri tahun 2015 hingga mencapai triliunan rupiah.
Sempat membandel, belakangan Ditjen Pajak menyebut Google mulai melunak membayar tagihan pajak ke pemerintah Indonesia.
Tapi ternyata bukan kali pertama Google mencoba bersembunyi.
Di beberapa negara, Google juga melakukan hal serupa.
Ada apa dengan Google?
Petak umpet pajak Google. Saya bahas lebih dalam di segmen The Analyst. Dan kali ini saya akan membahas data, tapi saya tidak sendiri karena saya ditemani oleh koresponden teknologi CNN Indonesia, sudah ada Radinal Nata Prawira yang akan bersama saya. Radinal, selamat datang di CNN.
Udah makanan sehari-hari ya. Saya takut saya kan bukan expert teknologi, makanya saya undang Anda. Kita lihat terlebih dahulu data ini. Radinal ini adalah secara ekonomi bagaimana kronologi memburu pajak Google pemerintah Indonesia.
Kita lihat pada sekitar April 2016, kita tahu bahwa Ditjen Pajak ketika itu meminta agar Google membentuk badan usaha tetap.
Itu adalah sebuah langkah pemerintah agar Google ini mau bayar gitu loh.
Kemudian kita lihat pada Juni, jadi selang beberapa bulan kemudian Google Asia Pacific yang memang merupakan salah satu pusatnya kalau yang paling dekat dengan Indonesia.
Karena Indonesia mereka belum punya ya.
Kita lihat Google Asia Pacific LTE Pte Ltd menolak skema badan usaha tetap.
Jadi ini seperti sudah mulai ya, Nala, sudah mulai kelihatan bagaimana mereka mulai berstrategi gitu.
Kan kita nggak punya kantor fisik ataupun seperti Asia Pasifik, jadi ya ngapain kita bentuk badan usaha tetap.
Kemudian Google pada September menolak pemeriksaan Ditjen Pajak.
Tapi informasi terakhir dari Ditjen Pajak mengatakan Google sudah melunak.
Jadi sebelumnya tidak mau menyerahkan berkas sama sekali, kali ini sudah mau oke lah.
Kita periksalah lunaknya Google ini apakah untuk kali pertama atau di beberapa waktu sebelumnya di negara lain juga melakukan hal serupa.
Jadi seperti hide and seek gitu.
Oke, ini menarik nih Hera ya.
Kalau untuk di Amerika sendiri, kita ada contoh kemarin untuk Amerika ada pajak Google-nya sendiri itu agak unik.
Mereka pajak yang penghasilannya di luar Amerika Serikat itu justru nggak masuk ke Amerika.
Google punya cara sendiri, mereka punya skema sendiri.
Mereka terbangkan pajaknya ke Irlandia.
Tapi tidak langsung ke Irlandia, Hera.
Karena memang ketika masuk langsung ke Irlandia itu karena direct tax haven ya.
Itu nilainya cukup lumayan.
Jadi mereka punya cara ada dialihkan dulu ke Belanda karena memang di Belanda ada perwakilan Google juga.
Kemudian dialihkan baru ke Irlandia.
Karena Irlandia sebagai basis Google untuk wilayah Eropa, Asia, dan Timur Tengah juga di sana, juga Afrika juga di sana ya.
Dan itu berhasil memangkas pajak Google.
Kita tahu sendiri kalau untuk di Irlandia sendiri.
Untuk pajaknya.
Jadi sudah aman lah 14.
Dari pendapatannya gitu kan.
Itu istilahnya kalau di sana orang Eropa kenal Dutch sandwich gitu.
Perpaduan antara Irlandia dan Dutch itu.
Itu sebenarnya praktik praktik yang dilakukan Google ini bukannya melanggar hukum.
Ini praktik-praktik yang memang lumrah dan sesuai regulasi.
Oh, jadi ini legal?
Mereka hanya melihat celahnya.
Jadi di Irlandia sendiri mereka ada celahnya sendiri.
Celah pajak seperti itu dimasukin oleh Google.
Dan sebenarnya Irlandia mulai sadar akan peraturan pajaknya dan mereka merubah regulasi pada tahun 2013.
Dan ironisnya itu baru berlaku tahun 2020.
Jadi Google masih bisa tersenyum sampai tahun 2020.
Saya Radila, saya tahan sebentar.
Kita punya data ini juga.
Ini tentang Indonesia.
Saya akan lebih spesifik ke Indonesia.
Bahwa mereka ternyata tagihan pajak tahun 2015 dari pendapatan yang puluhan miliar di kuartal kedua, Radinal.
Bahwa mereka itu menolak untuk bayar.
Dan pemerintah mengancam lah ya.
Yang lo tanggung tuh 5,5 triliun rupiah.
Kalau menurut Anda sendiri seperti apa sih operasional Google?
Dan semaksimal apa mereka memanfaatkan celah-celah tersebut untuk tetap berbisnis di Indonesia.
Tapi ya pajaknya jangan mahal-mahal banget lah.
Seperti kita ketahui kalau untuk potensi kemarin.
Ini menarik nih, kemarin ada acara Temasek dan Google.
Managing Director Google juga yang baru.
Mereka menyampaikan kalau untuk potensi dari iklan digital itu.
Diperkirakan untuk Asia Pasifik itu mencapai 80.
Itu. 80 miliar. Oke, itu potensi untuk iklan.
Untuk iklan digital, which
Google di situ sangat powerful.
Kita tahu ada Google Ads, ada Google Sense di sana, ada Google Map.
Semua iklan-iklan masuk semua ke situ.
Itu potensinya memang cukup besar.
Dan kita lihat pergerakannya Google di Indonesia sendiri.
Dengan menempatkan managing director Tony Keusgen itu.
Mereka memang ahli juga.
Tony Suzuki orang Australia.
Dia berhasil mengembangkan Google di Australia.
Dan sengaja ditempatkan di sini karena.
Anda tahu potensinya 100 juta pengguna internet untuk tahun 2016.
Salah satunya. Salah satunya.
Kalau mau tahu apa-apa pasti Google ya.
Tahun 2020, sebelum tahun 2020.
Diperkirakan pengguna internet 215 juta pengguna.
Dan mereka semua hypersocial.
Jangan ngelihat ke saya dong. Benar.
Dan satu sisi lagi, pemerintah ketika Sri Mulyani mengejar-ngejar pajak Google,
Ketika Dirjen Pajak mengejar-ngejar pajak Google.
Ada instansi yang memang sedang berbulan madu dengan Google.
Mereka mengembangkan bareng Google Loon untuk percepatan internet di Indonesia Timur.
Jadi sama-sama pemerintah, tapi ada divisi nih. Ada divisi.
Yang akrab banget, ada yang justru sedang mengejar-ngejar Google.
Anda masih ingat tahun 2015 lalu Desember?
Datang ya? Datang.
Bertemu dengan Arief Yahya, Menteri Pariwisata.
Dan dia menyampaikan sendiri.
Google sangat membantu pariwisata melalui Google Street View yang di Komodo Island.
Dengan tampilan underwaternya, teknologi mereka membantu Indonesia untuk mempromosikan.
Satu sisi lagi Sri Mulyani ini sangat fokus nih.
Dia tidak mau bayar.
Gitu. Ya, dia harus bayar pajak.
Ini sebenarnya agak ironi nih.
Dan kita euforia, oh Google datang ke Indonesia, Bu, gila ya gitu.
Kita berarti hebat banget diperhitungkan gitu ya.
Saya ke sini Radinal untuk lebih dalam lagi kita membahas.
Bagaimana negara-negara pemburu pajak begitu lelah sepertinya.
Memburu pajak-pajak Google.
Kita lihat ini ada beberapa Radinal boleh dicoret-coret juga.
Kita lihat ada Spanyol, ada Italia.
Yang pada tahun 2014 misalnya.
Pemerintah Spanyol memungut pajak iklan Google tadi yang Anda sebut ya.
Jadi potensinya sangat besar, 80 miliar.
Kemudian selanjutnya Italia kita lihat juga pada tahun 2013.
Tapi mereka pintar.
Jadi Italia itu mewajibkan sebuah perusahaan itu.
Membeli iklan internet dari perusahaan domestik.
Tapi tidak berlaku di Inggris ya. Inggris.
Saya punya data ini, kita lihat.
Yes, ini masih negara-negara juga.
Australia, kemudian kita lihat Inggris.
Silahkan Anda menjelaskan.
Untuk Inggris sendiri nih, mereka menyebutnya.
Inggris salah satu negara yang berhasil melakukan pendekatan moral.
Pendekatan moral ya. Jadi bukan menekan.
Mereka menekan tapi mereka membuat Google jadi empati gitu.
Akhirnya mereka bayar.
Dari pemerintah memang cukup sukses juga sih ya.
Dan ini adalah pajak perusahaan berpendapatan ya, 250 juta.
Jadi sudah ada kalau Inggris ya, sudah spesifik ya.
Kemudian muncul pasca perusahaan teknologi mengemplang pajak.
Jadi kita lihat yang paling berhasil, Radinal, tadi ada Italia, ada Spanyol, ada Australia dan Inggris.
Yang berhasil itu negara-negara maju loh, Rina.
Tapi yang paling berhasil cuma Inggris.
Kenapa bisa begitu?
Kita bayangkan ini negara-negara maju pada struggling untuk menagih pajak Google.
Mereka sedang memutar otak nih, bagaimana ini Google nih.
Google, Google selangkah lebih maju.
Google lihai yang melihat regulasi-regulasi ada celah masing-masing negara.
Indonesia sebenarnya cukup agresif di tangan Sri Mulyani.
Menkominfo juga baru saja meluncurkan ada over the top untuk peraturan pajaknya.
Peraturan baru untuk layanan-layanan asing seperti Facebook, Google, Twitter, itu semuanya bakal diatur di OTT itu ya.
Yang menarik di situ juga ada beberapa saya catat, selain pajak mereka mengatur konten juga.
Karena kita tahu konten pornografi di Facebook, di Google juga beredar juga.
Kemudian karena memang iklannya, semua aplikasi Anda mau naruh aplikasi apa aja bisa di sana.
Kita ke sini, Radinal.
Saya penasaran karena Anda sebut angka iklan tadi ada di sini.
Kenapa sih orang, singkat saja Radinal, mengapa orang mau ngiklan di Google?
Seperempat penduduk bumi pakai Google.
Itu yang pertama ya. Semua orang.
Semua orang pakai Google itu pertama.
Dan mereka tahu kantong-kantong iklan Google itu seperti Google AdWords.
Jadi mereka mempunyai sistem algoritma sendiri yang pintar.
Jadi ketika apa pun yang Anda klik, saya klik Hera F. Harin, Hera menjual baju, otomatis itu akan muncul di Google AdWords.
Dan itu dibayar per klik.
Anda tahu per klik berapa?
Ini range harganya 0,01 dolar sampai dengan 100.
Dolar.
Itu tergantung ya.
Ada juga layanan AdSense.
Di mana Anda ketika Anda mempunyai portal di situ pengiklan juga bisa muncul di situ.
Kita nggak bisa disebut salah satu.
Tapi Radinal, intinya bahwa Google memiliki mungkin.
Pemain-pemain financial engineering yang cukup baik ya.
Sehingga mereka bisa tahu celah-celah di tiap negara.
Dan tapi saya abis ini juga tetap pakai Google sih kayaknya.
Tetap pakai jadi tidak bisa dihindarkan.
Terima kasih Radinal Nata Prawira, koresponden teknologi CNN Indonesia.
Dan ulasan tadi mengakhiri seluruh tayangan CNN Indonesia Business sore hari ini.
Simak terus informasi terkini ekonomi dan bisnis dalam negeri dan juga dunia.
senin sampai jumat pukul sembilan tiga puluh dan sembilan tiga puluh sore
saya hera efharin
terima kasih atas perhatian anda
Evarin.
Atas perhatian Anda dan pastikan keputusan bisnis Anda bersama kami.
CNN Indonesia Business.